Saudara-saudara sekalian, anak-anakku yang tercinta.
Bapak Maruf Amin, Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Yudian Wahyudi, Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Bapak Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Bapak Muhammad Mahfud MD, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Muhammad Tito Karnavian, Menteri Dalam Negeri.
Ibu Retno Lestari Marsudi, Menteri Luar Negeri.
Bapak Yaqut Cholil Qoumas, Menteri Agama RI.
Bapak Yasona Lauli, Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Bapak Nadiem Anwar Makarim, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Bapak Budi Gunadi Sadikin, Menteri Kesehatan.
Ibu Tri Risma hari ini, Menteri Sosial.
Bapak Arifin Tasrif, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Bapak Basuki Hadimuljono, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Bapak Budi Karya Sumadi, Menteri Perhubungan.
Bapak Sakti Wahyu Trenggono.
Menteri Kelautan dan Perikanan.
Bapak Hadi Cahyanto, Menteri Agraria, Tata Ruang dan Kehutanan.
Bapak Abdullah Azwar Anas, Menteri Pendayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Bapak Teten Masduki, Menteri Koperasi dan UKM.
Ibu Gusti Ayu Bintang Darmawati.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Anung Wibowo, Sekretaris Kabinet.
Bapak Budi Gunawan, Kepala Badan Intelijen Nasional.
Bapak Lejen TNI Suharyanto, Kepala BNPB.
Bapak Laksana Trihandoko, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Bapak Hasto Wardoyo, Kepala Badan Kependudukan.
Dan Keluarga Berencana Nasional.
Bapak Hendrar Prihadi, Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
Bapak Heru Winarko, Kepala Badan Narkotika Nasional.
Bapak Budi Waseso, Kepala Badan Urusan Logistik.
Bapak Muhammad Taufik sebagai PLT Kepala Arsip Nasional.
Sebagai Wakil Kepala Badan Riset Inovasi Nasional.
Bapak Perry Warjiyo, Gubernur BI.
Bapak Heru Budi Hartono, PJ Gubernur DKI Jakarta.
Bapak John Wempi Watipu, Wakil Menteri Dalam Negeri.
Selain itu ada Bapak Antam, ada Anang, ada Andap.
Bambang Suar Wibisono sebagai tamu-tamu terhormat kami.
Dan yang paling terutama adalah tiga sahabat kami.
Ketua Umum Partai Bapak Mardiono dari Partai Persatuan Pembangunan.
Bapak Haritanu dari Partai Persatuan Indonesia.
Lalu Bapak Usman Sabtaodang.
Partai Hati Nurani Rakyat.
Bapak Presiden, karena penugasan Bapak kepada saya.
Sebagai Ketua Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Maka seperti juga seizin Bapak.
Terutama siapa pun yang merasa adalah bangsa Indonesia.
Maka memperkenalkan suatu salam.
Silahkan semuanya, terutama anak-anakku.
Untuk berdiri dan menjawab salam Pancasila juga.
Bagi para tamu terhormat.
Setelah itu lalu kita biasa harus merdeka tiga kali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Puji syukur kehadirat Allah.
Sehingga rapat kerja nasional ke.
Perjuangan dapat diselenggarakan.
Juga kita akan mengadakan.
Atau yang terakhir dalam DPP periode ini.
Dan selanjutnya Kongres ke-6.
Kalau kita bisa lihat, maka hal inilah yang kini terjadi dalam perang Rusia dengan Ukraina.
Pangan telah menjadi senjata yang sangat ampuh di dalam membangun hegemoni suatu negara.
Di tengah pertarungan geopolitik ini, ketergantungan Indonesia terhadap impor pangan semakin besar.
Kalau saya coba untuk membaca.
Sebagai masukan, konsumsi gandum misalnya telah meningkat signifikan dari 4% pada tahun 1970 menjadi 28% pada
Padahal karena saya juga ditugasi oleh Bapak Presiden untuk menjadi Ketua Dewan Pengarah dari sebuah badan baru yang bernama Badan Riset.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Kita, ternyata tanaman gandum itu bukanlah tanaman yang dapat tumbuh di alam tropis.
Kecuali kalau ada rekayasa genetika, namun tentunya kita akan tahu uji coba ini akan memakan waktu lama.
Akibatnya Indonesia akan mengalami ketergantungan dan.
Konsumsi gandum diperkirakan akan meningkat menjadi 50% pada tahun.
Ketergantungan terhadap suplai pangan dunia juga nampak pada impor pangan.
Yang mencapai lebih dari 300 triliun rupiah per tahun.
Sebagai pemikiran dalam ketergantungan ini sekiranya.
Kalau dilihat dari keadaan global warming sekarang.
Kalau negara-negara yang mempunyai atau yang mengekspor hal-hal seperti ini.
Tidak mau lagi mengekspor atau mengeluarkan hasil buminya.
Lalu pertanyaannya, bagaimana untuk kehidupan kita?
Hadirin sekalian, beberapa pekan terakhir ini Indonesia telah terasakan dihadapkan.
Kenaikan harga beras dan kebutuhan pokok lainnya.
Kalau kembali dilihat, karena kita ternyata tergantung sekali dalam kehidupan kita.
Terlebih dengan tingkat konsumsi beras berkapita sebesar 96 kg.
Dan itu ternyata tertinggi di dunia.
Sementara sebenarnya konsumsi beras yang sehat adalah
Kg per orang per tahun.
Tingginya konsumsi beras membawa implikasi terhadap kesehatan.
Seperti penyakit-penyakit termasuk yang paling sangat sekarang menuju penyakit.
Mungkin yang cukup masuk tertinggi adalah sakit gula atau diabetes.
Pada gilirannya, rendahnya diversifikasi pangan akan menjadi beban bagi nasional.
Kita. Persoalan pangan tidak hanya bisa dijawab secara teknokratis.
Sebab masalah pangan sangat erat dengan aspek ideologis tentang keberpihakan.
Tentang komitmen Indonesia untuk berdiri di atas kaki sendiri di bidang pangan.
Dan tentang petani sebagai orientasi kebijakan terpenting.
Karena itulah apa yang telah disampaikan Bung Karno bahwa.
Dari lidah dan perut rakyat Indonesia tidak boleh terjajah oleh makanan impor.
Bisa menjadi bahan otokritik atas praksis ideologi di bidang pangan.
Hadirin sekalian, anak-anakku yang kucintai, rakyat Indonesia yang saya cintai.
Dalam perspektif ideologi tentang demokrasi ekonomi, nilai kemanusiaan.
Dan keadilan sosial dalam.
Menjadi falsafah yang sebenarnya sangat-sangat penting.
Kemanusiaan menekankan semangat pembebasan dari segala bentuk penindasan dan penjajahan.
Sedangkan keadilan sosial mengamanatkan.
Tidak boleh ada kemiskinan dalam buminya Indonesia merdeka.
Ketika kita berulang tahun, saya mengambil tagline adalah.
Fakir miskin dan anak-anak terlantar harus dipelihara oleh negara.
Itu adalah ucapan Undang-Undang Dasar.
Saya mengatakan mungkin kalau ada yang tidak setuju berarti.
Tidak setuju kepada kata.
Kata di dalam Undang-Undang Dasar.
Perspektif ideologis inilah yang harus kembali dibumikan ke dalam prakteknya.
Dengan panduan ideologis ini dapat dirancang teknokratis dan fokus.
Bagaimana mengurangi ketergantungan kita pada impor kedelai, daging sapi, hortikultura, bawang putih, garam, dan lain sebagainya.
Selama kita semua punya tekad mengurangi impor, maka semua yang diimpor saat ini bisa kita adakan sendiri.
Karena Indonesia ini adalah diberkahi sebagai sebuah negara yang kaya raya.
Pendekatan ideologis menempatkan pangan sebagai nafas kehidupan bangsa.
Rancangan teknokratisnya pun harus dari hulu ke hilir.
Hulu hilir dalam cara berpikir, tetapi juga dalam pelaksanaannya.
Implementasinya pun bersifat progresif dengan menempatkan petani dan nelayan atau pengembang budidaya laut sebagai sebuah sentral kebijakan.
Karena itulah dalam Rakernas keempat ini.
Sengaja kami hadirkan perwakilan para petani dan juga.
Nelayan budidaya laut se-Indonesia.
Ini menjadi bagian kontemplasi ideologis.
Bahwa seluruh dialektika tentang mengapa Indonesia merdeka.
Dan untuk apa sebenarnya Indonesia harus merdeka?
Berangkat dari falsafah tentang sosok petani yang bernama Pak Marhaen.
Dulu banyak orang selalu mengkonotasikan.
Kalau menyebut marhaenisme langsung dikatakan kita ini komunisme.
Padahal berarti orang itu tidak tahu sejarah.
Dan tidak tahu apa sebenarnya Marhaen.
Marhaen itu adalah seorang petani yang ditemui oleh Bung Karno.
Ketika beliau mulai berjuang di Jawa Barat, terutama di kota Bandung.
ketika beliau mulai berjuang di jawa barat terutama di kota bandung
Apa yang menjadi dialog Bung Karno? Ketika beliau bertemu, siapa nama Bapak?
Marhaen, Pak, tentu bahasa Sunda.
Apakah sawah ini punya Bapak? Iya.
Apakah padi ini punya Bapak? Iya.
Apakah benihnya punya Bapak? Iya.
Apakah cangkulnya punya Bapak? Iya.
Apakah ketika panen nanti Bapak akan berjual sesuai kehendak Bapak? Iya.
Apakah Bapak bisa menghidupi keluarga Bapak dengan beras yang telah disediakan? Iya.
Lalu beliau bertanya, apakah dalam kecukupan Bapak itu cukup? Ya.
Saya tidak bisa memberikan tambahan bagi orang lain.
Ini sebetulnya filosofi daripada marhaenisme.
Dan ini yang saya ingin kenalkan Bapak Presiden, Bapak Wakil Presiden.
Dan kalau mau tahu supaya jangan ada prasangka.
Silakan cari di Kampung Cipagalo, Bandung.
Itu bukannya omong kosong.
Maksud Bung Karno mengenalkan Marhaenisme.
Oleh sebab pertanyaannya kepada seorang Bapak Marhain.
Petani, nelayan itu menjadi sebuah soko guru.
Soko itu kan tiang.
Jadi Soko ini memberi pelajaran.
Pak Marhain itu adalah representasi wong cilik.
Bersama jutaan petani, nelayan.
Serta mereka yang hidup dalam kemiskinan.
Adalah dasar dan tujuan.
Dari setiap praksis politik PDI Perjuangan.
Kita harus menjabarkan falsafah pembebasan ini.
Ke dalam konsepsi demokrasi ekonomi.
Pangan hanya dilihat sebagai bagian sistem produksi.
Yang sepertinya sudah berjalan sendiri tanpa panduan.
Mengapa di sini saya tidak menyebutkan buruh?
Karena kalau namanya petani dan nelayan.
Dengan segala hormat saya kepada kaum buruh.
Mereka itu masih bekerja.
Pada seseorang yang mempunyai pabrik dan lain sebagainya.
Ini harus benar didengarkan dan digarisbawahi.
Setelah melalui beberapa fokus grup di.
Discussion yang diadakan sebelum Rakernas ini.
PDI Perjuangan telah merancang ulang.
Tentang desain pembangunan pangan masa depan.
Pertama, dengan keanekaragaman flora dan fauna.
Baik di darat maupun di laut yang begitu berat.
Maka kebijakan pangan nasional harus mengakar pada komitmen ideologi.
Agar Indonesia benar-benar berdaulat di bidang pangan.
Dengan cara berdiri di atas kaki sendiri.
Pertanyaannya, apakah bisa? Sangat bisa.
Yang juga ditunjuk oleh presiden.
Ketua Dewan Pengarah yang namanya.
Yang disebut flora fauna.
Tapi sekarang sedang bagian tumbuhannya.
Belum 6 bulan, Bapak Presiden.
Sudah terjumlah mulai terangkat.
Ada 2 juta tanaman yang telah didata.
Dan masih terus untuk dilaksanakan.
Makanya kita harus percaya.
Bahwa kita bisa berdiri di atas kaki sendiri, anak-anakku.
Tanpa ragu sedikit pun PDI Perjuangan.
Pangan bisa menjadi lambang supremasi.
Kepemimpinan Indonesia bagi dunia.
Hal ini saya untuk tulis.
Itu saya renungkan bahwa jangan nanti.
Oh, Ibu Mega kok sombong ya. Bisa.
Sampai menyampaikan seperti itu. Tapi saya sangat yakin.
Itu sudah terhitungkan jumlah.
Pekerja atau pegawai itu 16.000, Bapak.
Yang 10.000 itu adalah.
6.000 itu adalah pegawai dan lain sebagainya. Jadi.
Terbayangkan tidak kalau ada yang ragu kita tidak bisa berdiri di atas kaki sendiri.
Kedua, seluruh desain politik ekonomi pangan harus menempatkan petani dan nelayan sebagai sentral kebijakan.
Di sini harus dibangun sebuah keyakinan dan tentunya fokus bahwa melalui campur tangan negara.
Petani dan nelayan bisa menjadi tuan di negerinya sendiri.
Ini bukan karena kita mau pemilu ya, tapi ini saya renungkan bertahun-tahun.
Mengapa bapak saya selalu mengatakan petani nelayan itu soko guru?
Dan saya bisa mengerti sekarang.
Seperti saya mengenal petani hebat.
Dan sekaligus peneliti, yaitu itu petani loh.
Saya kenal dari sejak PDI.
Namanya Surono Danu yang sejak zaman PDI telah mengembangkan sebuah varietas benih padi.
Pada waktu itu maksudnya mau memberi nama saya Megawati Soekarno Putri.
Tetapi saya lalu bilang, jangan.
Tapi lebih baik mari sejahterakan petani.
Ada juga Profesor Andreas Dwi Santoso sebagai guru besar yang turun langsung selalu menggalang petani.
Ada juga Profesor Ali Zum Mazhar yang mengembangkan varietas kedelai.
Dan lain-lain yang kesemuanya sangat dekat dengan para petani.
Yang ketiga, kebijakan kedaulatan pangan di hulunya harus menempatkan penguasaan ilmu pengetahuan.
Teknologi, riset, dan inovasi sebagai pilar kemajuan.
Setelah tadi saya katakan BRIN telah memiliki hasil riset kesesuaian tanah.
Dan kini fokus pada benih unggul.
Terkait nelayan, BRIN juga telah mengembangkan aplikasi teknologi untuk memberikan arah bagi.
Itu maksudnya. Kalau sekarang nelayan itu kalau dia mau menangkap ikan.
Dia tidak tahu yang akan ditangkap itu ikan apa, di mana jurusnya.
Dan untuk itulah kami sedang terus menggodok untuk bisa mengembangkan aplikasi teknologi ini.
Sehingga dapat dilihat kalau ditanya sekarang musim ikan apa?
Lalu di mana yang terbanyak?
Maka bisa diberikan koordinatnya di sana sehingga dia dapat segera pergi ke sana.
Di dalam stand pameran ini di belakang tadi Bapak sudah sekilas melihat pameran.
Juga bisa dilihat teknologi hujan buatan dengan drone karya anak bangsa.
Dan juga pengolahan sorghum.
PDI Perjuangan selalu meyakini bahwa para peneliti.
IT kita sebenarnya hebat-hebat, tetapi belum digunakan, belum didayagunakan itu dengan maksimal.
Hanya harus dibangunkan idenya, daya imajinasinya, kreativitasnya, dan yang terutama adalah semangat juangnya.
Agar hasil riset dan inovasi dapat dimanfaatkan secara nyata bagi kepentingan rakyat.
Dalam cara pandang ini, saya selalu menyebut para peneliti di mana pun juga termasuk di bidang pangan adalah pahlawan kita masa depan.
Keempat, politik tata ruang harus memastikan lahan-lahan subur tidak boleh dialihfungsikan.
Bapak Presiden, kami telah membuat peta.
Indonesia, untuk tanah-tanah yang subur.
Karena jangan lupa kita ini negara kelautan terbesar di dunia. Koridor pembangunan nasional ke depan harus dimulai.

Pangan itulah yang ditawarkan PDI Perjuangan dalam pemilu tahun 2024 yang tinggal beberapa bulan lagi. PDI Perjuangan tidak akan pernah menyerah di dalam menjalankan politik.
Dan sekaligus pembekalan calon anggota legislatif serta pemenangan agenda pemilu tahun 2024 secara resmi saya nyatakan dibuka.